Selamat pagi rekan-rekan media.
Untuk menyaksikan pembacaan keputusan.
Jadi mudah-mudahan pagi ini bisa berjalan aman dan lancar.
Menuju ke sidang MK yang terakhir ini.
Pak Anies dan Pak Muhaimin bisa menyapa para awak media. Dipersilahkan.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk semuanya.
Bismillah, pagi hari ini kita bersiap untuk berangkat.
Untuk bersama-sama kita mendengar.
Putusan MK terkait permohonan.
Yang kami ajukan beberapa waktu yang lalu.
Atas kerja luar biasa yang dilakukan oleh.
Dipimpin oleh Bapak Ari Yusuf Amir.
Yang telah menunjukkan kepada majelis hakim.
Semua fakta-fakta, dalil-dalil.
Yang juga menjadi pengetahuan bagi publik luas.
Sebagaimana kami ungkapkan.
Bahwa kita berada di sebuah persimpangan jalan.
Apa yang kita saksikan bersama-sama.
Di mana di situ terjadi praktek-praktek penyimpangan yang masif.
Yang bila itu dibiarkan.
Maka akan menjadi kebiasaan.
Bukan mencerminkan aspirasi rakyat.
Tapi mencerminkan aspirasi pemegang kewenangan.
Sesuatu yang kita sama-sama perjuangkan untuk diubah.
Sejak reformasi tahun 97.
Karena itu kita menitipkan kepada majelis hakim.
Kepercayaan untuk menentukan arah ini ke depan.
Kami yakin insya Allah majelis hakim diberikan.
Keberanian, kekuatan untuk memutuskan.
Sehingga nanti memberikan yang terbaik untuk Indonesia ke depan.
Hari ini para hakim yang mulia akan menentukan masa depan politik bangsa ini.
Mohon doanya kepada seluruh masyarakat bangsa kita.
Membawa masa depan politik yang baik.
Di mana tidak hanya yang memegang kekuasaan.
Yang akan terus menentukan jalannya kekuasaan dan pemerintahan.
Mohon doa, mohon dukungan, mohon terus kita semua.
Diberi kekuatan untuk mengawal kemajuan dan kemakmuran bangsa kita.
Mari kita berdoa dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah.